Penuntut umum menuduh penasihat hukum tidak cermat, namun yang terbukti justru sebaliknya.
Penuntut umum tidak teliti ketika menggunakan keterangan.
Pandji Zulfikar Sidik dan Sophan Utomo, seolah-olah sebagai saksi, padahal mereka tidak pernah hadir di samping beliau.
Bahkan penuntut umum mengabaikan keterangan saksi Daden
44 yang berkesesuaian dengan keterangan Saudara Ferdy Sambo dan saksi Kuat Ma'ruf.
Bahwa Saudara Ferdy Sambo tidak berada di lantai 3 saat
Kami menemukan setidaknya terdapat 11 asumsi yang digunakan oleh penuntut umum.
Dalam membangun tuntutan hingga replik, di antaranya sebagai berikut.
A. Asumsi penuntut umum yang menyatakan bahwa kekerasan seksual tidak terjadi pada terdakwa.
Meskipun fakta di persidangan mengungkapkan.
Terdakwa benar-benar mengalami kekerasan seksual.
Dan hal tersebut didukung dengan empat jenis alat bukti yang terungkap di muka persidangan.
Dan bersesuaian satu dengan lainnya.
B. Asumsi penuntut umum yang hanya didasarkan pada penggalan satu keterangan saksi Richard Eliezer Pudihang Lumiu.
Yang berdiri sendiri dan tidak bersesuaian dengan alat bukti sah lainnya.
C. Asumsi penuntut umum yang menyatakan bahwa penasihat hukum ikut berkontribusi mempertahankan kebohongan yang dibangun oleh terdakwa.
Faktanya, tidak ada satupun alat bukti yang mendukung asumsi tersebut.
D. Asumsi penuntut umum yang menyatakan telah menggunakan semua alat bukti yang dikemukakan di persidangan dengan konsisten dan tidak berubah.
Hal ini tidak sesuai dengan fakta yang muncul di proses.
Persidangan. E. Asumsi penuntut umum yang menyatakan keterangan saksi Ricky Rizal Wibowo dan saksi Kuat Ma'ruf tidak dapat diakui kebenarannya karena mengandung ketidakjujuran.
Faktanya, tidak ada satupun alat bukti yang mendukung asumsi tersebut.
Dan dalam bagian lain, penuntut umum justru masih menggunakan keterangan dua saksi tersebut.